Masih di CNN Indonesia Sports, salah satu lifter muda Indonesia yang menjadi harapan di masa depan adalah Windy Cantika Aisah.
Baru berusia 16 tahun, Windy sukses memecahkan rekor dunia remaja di kejuaraan angkat besi Asia tahun 2019 bulan April lalu di Ningbo, Tiongkok.
Informasi berikut sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Anda juga bisa menyaksikan tayangan CNN Indonesia lainnya melalui Transvision dan UCTV.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat malam dan salam sports.
Windy Cantika Aisah mulai mengenal dunia angkat besi di saat masih berusia 8 tahun.
Seperti pepatah buah jatuh tak jauh dari pohonnya, minat dan bakat Windy di olahraga angkat besi didapat dari Siti Aisyah, ibu kandungnya sendiri.
Siti Aisyah adalah mantan lifter nasional Indonesia yang juga pernah menjadi juara dunia di tahun
Pengen diri sendiri juga sih, nggak sepenuhnya dorongan orang tua.
Orang tua pasti ngedukung, cuman ada kemauan Windy juga gitu, nggak semuanya dari orang tua.
Kalau dulu kalau mau tidur pas waktu kecil sering diceritain sama mama.
Dulu mama waktu juara dunia tuh kayak gini, pergi ke Amerika kayak gini, gitu, kayak gitu.
Jadi di situ, wah seru nih kayaknya pengen gitu.
Latihan yang dijalani Windy sejak kecil pun berujung manis.
Prestasi yang diraih Windy di level remaja dan junior.
Akhirnya membawanya secara resmi bergabung di Pelatnas Angkat Besi Indonesia di awal tahun 2019.
Gadis asal Kabupaten Bandung, Jawa Barat ini kemudian mengukir 3 rekor dunia remaja di kelas 49 kg.
Pada kejuaraan angkat besi Asia 2019 di Tiongkok akhir April lalu.
Prestasi yang juga menjadi modal yang sangat baik sebelum Windy tampil di SEA Games 2019 di Filipina Desember mendatang.
Alhamdulillah dapat rekor yacht itu snatchnya.
Clean and jerk-nya totalnya juga atas nama Windy semua gitu.
Kalau itu udah ada target sih dari sebelumnya, kan sebelumnya ada tes triwulan, 3 bulan sekali, di situ juga udah ditargetin gitu.
Youth memang dia number one ya, nomor satu.
Tapi untuk SEA Games nanti dengan sisa waktu 6 bulan ini ya masih ada kekurangan dari
Ya, evaluasi kemarin, dengan hasil kemarin kita evaluasi.
Untuk hasil di SEA Games nanti, mudah-mudahan dia dapat medali emas.
Dengan potensi yang dimilikinya, Windy memang dipersiapkan untuk dapat menjadi penerus Sri Wahyuni Agustiani.
Lifter putri Indonesia peraih medali perak di Olimpiade 2008.
Pasti semua atlet lah, mungkin dari atlet-atlet kecil gitu kan, maksudnya yang baru-baru gitu.
Nyampe ke atlet-atlet yang udah senior, pasti semuanya pengen juara Olimpik kan.
Tapi ya tergantung.

rezeki juga yang penting
Cantika berusaha dulu sekuat tenaga sebisanya Cantika.
Ya apa sih, hasilnya tergantung yang di atas.
Perjalanan Windy Cantika sebagai atlet angkat besi masih akan sangat panjang.
Untuk saat ini dapat sekedar lolos ke Olimpiade 2020 di Tokyo akan menjadi pengalaman berharga bagi Windy.
Dengan latihan dan kerja keras, proyeksi ke depannya,
Windy akan dapat mencapai puncak prestasi di Asian Games tahun 2022 dan Olimpiade tahun 2024 mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Indra Setiawan, Jakarta.